Ini Pak pesanannya.
Kembaliannya ambil aja ya.
Ya, makasih, Kak.
Pak, ini pengemudi mobilnya mana ya?
Bapak tahu siapa pengemudi mobil ini?
Saya tidak tahu, Pak.
Cuma tadi saya lihat pengemudinya itu.
Masuk restoran itu, Pak.
Habis ketemu Pak Al di sini.
Saya lagi ada sedikit.
Ini kunci ruangnya kerja Mas Al.
Kenapa dikunci segala sih sama Mas Al?
Emang ada apa di dalam?
Berhak tahu kalau Mas Al belum cerita ke kamu.
Dan menghargai.
Akhirnya Mas, kamu ngabarin aku juga.
Dari tadi aku tunggu loh, kamu di mana?
Terus mama gimana?
Ini saya sudah di Rumah Sakit Sejahtera.
Terus mama gimana, Mas?
Alhamdulillah sudah siuman. Sekarang lagi diperiksa sama psikiater.
Malam ini mama akan rawat inap ya.
Rena tuh dari tadi tuh cemas, Mas.
Lagi pula mama kenapa sih kok bisa nangis terus, Mas?
Nanti saya cerita ya.
Kamu bilang sama Rena, omanya baik baik aja kok.
Oh iya, tadi Rena yang nemuin, Mas.
Terus Rena ngasih ke aku.
Ini kunci ruangan kamu kan?
Ya udah, nanti aku kasih pas kamu udah pulang ya.
Supaya bikin.
Gak cemas karena mikirin mama.
Aku bawa Rena ke tempat papa ya.
Kebetulan papa juga ulang tahun.
Ya udah gak apa-apa.
Salam buat Bapak Surya ya.
Tolong kasih tahu kalau saya nggak bisa datang.

semoga janine gak masuk ruang kerja gue
Semoga aja.
semoga janine gak masuk ruang kerja gue

Udah ada kabar dari polisi tentang Elsa?
Sama sekali belum, Ma.
Ya mudah mudahan aja semoga hari ini.
Kita dapat kabar.
Kita langsung berangkat ya.
Nggak usah, Pak.
enggak usah pak
Hari ini aku udah ada sopir, Pak.
Kapan kamu carinya?
Jadi di kantor tuh ada rekanan aku, Pak.
Pak Dwi dia ternyata.
Pindah ke NTT. Cuman dia bilang.
Pakai sopirnya boleh karena sopirnya kan.
Nggak di bawah. Sekalian ngasih.
Kerjaan buat sopirnya, jadi aku.
Ngerepotin papa terus ya, kenapa nggak aku.
Kok merepotkan? Merepotkan apa sih?
Sama anak sendiri ya, Ma.
Ya nggak gitu juga pak, kan nggak enak juga.
Masa tiap hari harus nganterin aku. Biar mama sama papa.
Tiap hari juga quality time sama kalian.
Ya, kalau quality time tuh.
Tambah anak kecil di situ.
Itu orangnya. Aku cek dulu, Pak.
Misi, dengan Pak Nino.
Kalau begitu mulai hari ini Anda.
Ya, bisa, bisa. Ya udah, tunggu sebentar ya.
Oh ya, ini driver baru ya?
Saya driver Pak Nino yang baru.
Mudah-mudahan awet nanti ya kerja.
Dulu ya. Assalamualaikum, Pak.
Pak Sam hati-hati ya buat anak saya. Ibu, Bapak permisi.
Ya, mari, mari.
Pak, kalau saya nanti ada salah.
Pada waktu saya nyupir, tolong kasih tahu ya, Pak.
Sekarang kita ke kantor Pak Nino.
El Nino Gemilang. Tapi sebelumnya.
Saya mau kita mampir ke.
Satu tempat. Ke mana, Pak?
Rena belum selesai.
Halo ya. Selamat pagi, Bu Andin.
Ini di depan ada Pak Nino, dibolehkan.
Masuk. Ngapain sih?
Mas Nino pagi-pagi udah datang mau ketemu sama Reina?
Gak bisa cari waktu lain.
Gak bisa Uya, suruh dia pulang aja.
Bilang sama Mas Nino juga kalau misalkan.
Nggak boleh datang pagi-pagi karena Rena harus sekolah.
Maaf Bu Andin, Pak Nino ke sini.
Bukan mau ketemu dengan Nonrena, tapi.
Mau ketemu dengan Bu Andin.
Ketemu saya? Iya, Bu.
Mau ketemu dengan Bu Andin. Ya kan, Pak? Mau ketemu dengan Bu Andin nggak, Pak?
Nonrena? Betul, dengan Andin.
Ya udah suruh tunggu ya.
Saya ke depan. Baik, Bu Andin.
Gimana ya?
Pak Nino, tunggu sebentar ya, Pak.
Bu Andina sebentar lagi ke depan. Oh ya, mobil.
Parkir di dalam aja, Pak. Oke.
Terima kasih ya. Sama-sama, Pak.
Misi, Mbak. Mau pesan apa, Kak?
Mau pesan sop ayam.
Kampung dibungkus, tapi.
Gak usah pakai MSG ya.
Salam buat ibu menyusui. Baik, Pak.
Silakan duduk ya, Pak. Ya, makasih.
Jauh juga nih restoran.
Malah gue nyasar tadi.
Tapi nggak apa-apa lah.
Asal gue bisa dapatin makanan yang bergizi buat Elsa.
Kalau Elsa makan yang bergizi.
Asinya buat Keisha juga bagus.
Keisha lebih cepat sehat.
Dan bisa keluar dari inkubator.
Ya terus, Pak. Terus mundur, Pak.
Cukup, Pak? Iya.
Oh iya Pak, kenapa Pak?
Ini Pak pesanannya.
Kembaliannya ambil aja ya.
Ya, makasih, Kak. Makasih.
Pak, ini pengemudi mobilnya mana ya?
Bapak tahu siapa pengemudi mobil ini?
Oh, saya tidak tahu, Pak.
Cuma tadi saya lihat pengemudinya itu.
masuk restoran itu pak